Rekaman drone pada Senin menunjukkan kawanan paus berenang di perairan pantai untuk melahirkan anak mereka.
Pengunjung dan penduduk setempat terkejut dan takjub melihatnya. And once I saw the first whale, it was crazy. It's not what it looks like in like Alaska. It's a very different kind of whale. It's a little bit smaller, but it's just as gorgeous. And you know, when you hear the rumble of the blowhole, it's phenomenal. I mean, it's breathtaking. Kondisi geografi dan lingkungan pantai El Doradillo membuatnya menjadi

Lebih dari 1.000 paus datang setiap tahunnya ke pantai yang berada di cagar alam Peninsula Valdes di Provinsi Chubut ini.